Menunjang konferensi tingkat tinggi ASEAN, pemerintah menyediakan lebih dari 300 kendaraan listrik sebagai moda transportasi untuk delegasi.
Simulasi keamanan dan rute kedatangan untuk delegasi pun sudah dilakukan sejak 5 Mei lalu.
Inilah simulasi jelang KTT ASEAN ke-42 di Labuan Bajo, Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.
Simulasi penjemputan para pemimpin tertinggi negara ASEAN dan delegasi KTT ASEAN sudah dilaksanakan sejak Jumat 5 Mei lalu.
Setidaknya ada 371 mobil listrik yang digunakan.
Jumlah itu terdiri dari 282 kendaraan untuk delegasi dan pengamanan dan 89 kendaraan yang diperuntukkan untuk operasional seperti Panitia Nasional KTT ASEAN.
Stasiun pengisian kendaraan listrik umum berada di beberapa titik.
Dalam proses KTT ASEAN ini akan ada 282 mobil listrik untuk mendukung adanya transisi energi, ditambah 89 mobil listrik untuk operasional.
Untuk itu kami menyediakan ada 7 ultra fast charging SPKLU, stasiun pengisian kendaraan listrik umum. Kemudian juga adanya satu fast charging ditambah 100 home charging.
Atmosfer penyelenggaraan KTT ASEAN terasa di sela-sela petugas keamanan mulai melakukan sterilisasi jalan sekitar venue utama seperti Hotel Merurah dan Ayana.
Gubernur NTT Victor Laiskodat mengatakan gelaran bertaraf internasional ikut menggerakkan ekonomi Labuan Bajo.
Disampaikan epicentrum of growth tadi, itu menunjukkan bahwa nanti Nusa Tenggara Timur juga ikut menyumbangkan. Yang selama ini NTT sebagai provinsi miskin.
Nanti ke depan dia sebagai provinsi yang menyuplai ada pertumbuhan.
Kita tahu hari ini pertumbuhan ekonomi Indonesia dalam kondisi semua negara sulit, kita ada di 5%, itu menunjukkan bahwa kita sangat baik.
Guna melancarkan KTT ASEAN, 12.000 personel gabungan TNI Polri dikerahkan mulai dari 7 hingga 11 Mei mendatang. Menyanyikan. Vina Nabila, Windri Hawadis.